Aku perbanyak ah.
Biar Ibu Mia bisa ngedarin sambil minta sumbangan.
Amanda udah selesai makan belum ya?
Nih, saya mau jual.
Ya, ini paling cuma 5.000, Bu.
Yang bener aja, Bang.
Ini tuh banyak.
Kalau mau ya udah.
Ya kalau mau ya.
Kalau nggak mau ya udahlah.
Jual apa, Bu RT?
Enggak ngejual.
Cuma di rumah tuh banyak banget.
Koran-koran, majalah yang gak kepake.
Daripada numpukan nyempitin rumah.
Jadi saya kasih aja deh ke orang.
Kenapa nggak dijual aja, Bu RT?
Duitnya bisa nambah jajannya Amanda.
Dimintain sumbangan sama Pak RW.
Katanya sih buat nambah biaya rumah sakit Amanda.
Kata Pak RW.
Bu RT sempat nolak.
Saya sih nggak percaya, Bu RT.
Biar saya kasih sendiri ke Bu RT.
Aku terima aja uang ini.
Biar Butet tak percaya.
Kalau Pak RW memang belum pernah ngasih uang ke aku.
Gimana ya Bu Teta?
Sebenarnya saya itu nggak enak.
Gak apa-apa, Bu RT.
Bu RT kan selama ini baik sama warga.
Sekali-sekali kan gantian Bu RT.
Bu Teta, makasih ya.
Bu, saya boleh minta tolong satu lagi nggak?
Jadi gini, Bu.
Anak saudara saya ada yang terkena tumor.
Nah, dia butuh sekali dana untuk operasi.
Sebenarnya sih sudah ada yang menyumbang.
Gimana kalau kita minta sumbangan ke warga?
Ya, semoga aja dananya itu cukup untuk biaya operasi.
Boleh deh, Bu RT.
Tapi kalau bisa fotonya kasih ke saya, Bu RT.
Biar saya kasih lihat ke warga.
Sumbangannya bisa tambah banyak.
Masa aku kasih foto yang di koran itu?
Ah, lumayan juga.
Aku perbanyak ah.
Biar Ibu Mia bisa ngedarin sambil minta sumbangan.
Aduh, ide cemerlang.
Anda?
ini yang vertex
oh si semuanya
Aku
pak firman pak herwe
Boneka ini. Turut berduka cita ya. Mari, Pak. Pak Firman? Pak RW? Alhamdulillah, Pak Firman sudah datang.
Kami mau mencari Pak Firman, tapi nggak tahu ke mana.
HP Pak Firman pun nggak bisa dihubungi.
Pak RW, siapa yang meninggal?
Pak Firman yang sabar ya.
Amanda, Papa bawa boneka buat
Sabar, Pak.
apa yang menjelaskan
Kamu pasti nggak ngerawat Amanda dengan baik.
Makanya dia meninggal.
Kok Mas jadi salahin aku sih?
Mas, aku ngerawat Amanda sudah sesuai dengan anjuran dokter.
Aku beri dia makan bubur, obat yang teratur.
Tapi Mas, kalau Allah sudah menghendaki, kita bisa apa?
Harusnya aku nggak ikutin kemauan kamu bawa Amanda pulang dari rumah sakit.
Amanda itu belum sembuh.
Mas kenapa selalu salahin aku?
Yang patut untuk disalahin itu Mas.
Kenapa Mas di PHK?
Coba kalau Mas gak di PHK, kita bisa bayar biaya rumah sakitnya Amanda.
Mas memaksa untuk pinjam sama orang.
Kita mau bayar pakai apa, Mas?
Mas, gaji Mas sebagai supir taksi aja.
Itu nggak cukup untuk biaya hidup kita.
Untuk makan aja.
Itu bersyukur.

Cuma ada tugas aja dari Bu Lurah.
Ngapain sih kamu ngurusin urusan RT?
Aku kan udah pernah bilang buat ngundurin diri.
Mas, itu kan dulu pas Amanda masih hidup.
Sekarang Amanda udah gak ada.
Aku gak ada kegiatan.
Mas udah deh, gak usah ngelarang-larang aku lagi.
Siska, lebih baik kita jual aja rumah ini.
Kita cari rumah yang lebih sederhana.
supaya kita gak inget
Ingat terus dengan Amanda.
Supaya ada kesembuhan setiap hari. Gimana?
Mas, Mas itu aneh banget ya.
Kok pemikiran gak pernah maju-maju gitu loh.
Kok cita-cita mau buka warung?
Bukannya cita-cita tuh cari kayak pekerjaan yang lebih baik.
Pokoknya aku gak mau rumah ini dijual sekarang.
Nanti setelah pemilihan RW.
Seikhlas hatinya aja.
Bu RT nggak memaksa.
Yang penting kita bisa membantu sumbangan buat operasi anak itu.
Kasian ya, Bu.
Saya pulang dulu ya, Bu Teta.
Nanti saya kemari lagi ambil uang ya.
Gak apa-apa, saya tunggu ya, Bu.
Iya, Bu. Mari, Bu. Eh, Pak RW.
Pak RW.
Mau ikut nyumbang?
Itu sumbangan buat saudaranya Bu RT.
Anak penderita tumor.
Ya, seikhlasnya aja Pak RW.
Tapi kalau Pak RW mau ngasih lebih banyak, ya nggak apa-apa.
Kayaknya aku pernah lihat foto seperti ini.
Pak RW ini bagaimana sih?
Masa fotonya hanya dipelototin aja?
Ibu, amplop ini saya bawa pulang dulu ya.
Nanti saya serahkan sumbangannya ke ibu.
Oh, ya udah, boleh, Pak.
Saya tunggu ya, Pak ya.
Paling dia mau ngasih banyak.
Supaya warga bisa memilih dia lagi.